Kapolri Jenderal Badrodin Haiti resmi melantik Inspektur Jenderal Mugiarto sebagai Kapolda Metro Jaya. Mugiarto menggantikan Tito Karnavian yang menjabat sebagai Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT. Jenderal Polisi Badrodin Haiti Senin pagi melantik tiga Kapolda di Rupatama Mabes Polri, yakni Kapolda Metro Jaya, Kapolda Jawa Barat, dan Kapolda Riau. Irjen Polisi Mugiarto dipercaya memimpin DKI Jakarta. Sebelumnya Mugiarto
Kapolda Jawa Barat kemudian diisi Irjen Jody Ruseto.
Adapun Kepala Polda Riau atau Kapolda Riau adalah Brigadir Jenderal Supriyanto yang menggantikan Brigjen Doli Bambang.
Mugiarto menyatakan akan melanjutkan program yang dijalankan Tito Karnavian, salah satunya merenovasi gedung Polda Metro Jaya.